Udah kalian ke kelas duluan, gue mau nyusulin Om Roy. Eh, stop, stop, sampai sini aja. Ra, kok kamu minta stop sih?
Kita kan belum sampai.
Aku antar kamu sampai halaman sekolah ya.
Jangan, jangan, jangan, gak usah.
Sampai sini aja ya.
Emangnya kenapa sih?
Kamu takut ada yang lihat ya? Opa, opa. Gie, gue bilang.
Sama lu, jangan pernah manggil gua opa, cuman Rara yang boleh. Oke, opa. Aigo, gue pura-pura benerin tali sepatu aja deh.
Kok berhenti sih?
Eh, oh lo kenal sama yang punya mobil?
Oh enggak, mobil oh, mirip sama punya temen gue.
Yaudah yuk, masuklah.
Masa jalan dari sini mager gue.
Itu kayak cowok yang waktu itu.
Gue bisa sendiri kok.
Bro, kaki lu sepertinya keseleo ya.
Apa ada yang luka?
Kalau gitu gue antar lu ke rumah sakit ya.
Oh enggak, enggak perlu.
Paling ini keseleo doang ya.
Jadi dia satu sekolah sama Rara.
Kayaknya suara motor Opa Davin udah gak ada.
Berarti dia udah pergi dong.
Gue abis benerin tali sepatu.
baik ternyata thank you udah ngantriin gue
Bye.
watchingango bigs like bada apa freddie berang zalat
Padahal kan tindakan yang om lakuin itu udah bener.
Om negur Michelle karena Michelle tuh bawa pengaruh buruk buat Rifki.
Arin, Om punya alasan lain.
Alasan lain apa sih, Om, yang lebih penting daripada masa depan anak sendiri?
Udah lah Om, kalau kayak gini aku mau telepon papa aja.
Tunggu, tunggu, tunggu, Arin, tunggu, Arin.
Kita bisa menyelesaikan masalah ini tanpa harus melibatkan papa kamu, ya.
Ya, bisa aja sih, Om.
Tapi ya Om harus bisa jauhin Michelle dari Rifki.
Lebih baik untuk nenangin Arin sementara waktu.
Aku setujui saja dulu permintaannya sambil memikirkan langkah ke depannya nanti.
Posisi aku benar-benar kejepit.
Aku nggak mungkin menyakiti Michelle yang anaknya.

Tapi aku juga berhutang budi sama keluarga Afif.
Lebih baik nanti kita bicarakan lagi ya, Arin.
Om akan carikan solusi yang terbaik.
Om, solusi yang paling terbaik saat ini untuk kita semua nih ya, Om.
Adalah jauhin Michelle dari Rifki, Om.
Udah, itu udah paling bener kok.
Tolong kamu mengerti, Arin.
Kalau kamu memang mau dekat lagi sama Rifki.
Tolong hargai keputusan Om sebagai ayahnya Rifki.
Om juga mau ya.
om juga mau ya
om juga mau ya
Rifki.
om juga mau ya
om juga mau ya
Duh, kayaknya gue terlalu maksa Om Roy.
Oke, gue terlalu gegabah.
Harusnya gue gak boleh bikin Om Roy ilfil.

Nanti yang ada Om Roy beneran berpindah pihak lagi sama Michelle.
Om Roy, aku minta.
Aku gak maksud bikin om marah.
Yaudah, ya aku nanti tunggu kabar dari Om ya.
Semoga Om dapat solusi paling terbaik buat anak Om.
Tapi Om harus tahu, Om.
Aku tuh satu-satunya perempuan yang paling tulus sama Rifki, Om.
Ki, udahlah nggak usah meluk-meluk gua. Makasih udah dianterin, Opa.
Pelukan gue itu cuma buat Rara.
Om pergi dulu ya, Rin.
Hati-hati.
Gak ada kapoknya ini Arin.
gue duluan ya
Mantan lo gimana tuh yang sebulan kemarin?
Udah ah, nggak usah dibahas lagi ah.
Bu, SD 1.
Oke, beta pesan buat Nona Riva ya.
Lo mau batagor, siomay atau mie rebus?
Gue pesenin ya.
Farel, ale part time.
Jadi pelayan di sini kah?
Terus menurut Ngana ngapain?
Kan biasanya kalau kamorang mau pesan itu lewat beta toh?
Ale lupa.
Apa bedanya sama hari ini?
Beda dong, Di.
Kok beda? Kenapa beda?
Kemarin beda dong.
Sama aja kalau ale minta tolong beta.
Kenapa sih kalian? Hah?
Kok ribut sih? Rusuh.
Iya, kan tadi gue mau pesenin buat lo dulu.
Nona Riva, sadar toh, biasanya kalau kalian mau pesan.
Lewat beta. Dia saja yang sekarang udah berubah.
Gue kasih tahu itu kemarin, Dim.
Pusing tau gak sih kepala gue?
Bisa gak sih?
Ada yang lagi rebutan Riva kan?
Ya.
ya lagi rebutan
Gak lucu tau gak sih?
Farel ini terlalu kentara skali.
Si Nadif.
Rusuh sih.
Dapat bahan deh anak-anak.
Kalian berdua ikut gue.
Ikut.
Mau jadi kembar juga.
Ya ampun, Om.

Arin!

Manggil gue sampai ngejer gitu?
Lo gak usah GR, gue tadi liat lo ngobrol.

Rencana busuk apa lagi yang lagi lu mau buat?

Puas, lihat Michelle kemarin udah dipermalukan sama bokap gue.
aduh ki bisa gak sih lo tuh sekali aja gak negative thinking sama gue

Om Roy itu tadi.

Mau bilang kalau lo tuh udah keluar dari rumah sakit.
Terus minta gue buat jagain lo kalau lo udah masuk sekolah.
Dan gue gak tau lo masuknya hari ini.
Ya emang itu kenyataannya kok, Ki.
Oke kalau kayak gitu, gue akan cari tahu sendiri.

Gak akan tinggal diam kalau sampai lu bikin masalah lagi sama Michelle.
Ih, kenapa sih Michelle mulu, Michelle, Michelle, Michelle.
Sampai jumpa.